Kasus dugaan pembunuhan dan penipuan yang dilakukan oleh oknum TNI AL atas nama Serda AAM.
Berawal dari laporan pengaduan masyarakat yang diterima oleh Lanal Nias dalam hal ini.
Dan Pomalaa Nias pada hari Senin tanggal 25 Maret 2025.
Seorang warga Desa Lahusa Idanötö, Kecamatan Idanötö, Kabupaten Nias Selatan atas nama Bapak ST, umur 48 tahun.
Melaporkan bahwa anaknya atas nama IST umur 22 tahun telah hilang kontak dengan keluarga sejak tanggal 22 Desember.
Setelah yang bersangkutan.
Berangkat ke Padang bersama dengan seorang oknum TNI AL bernama Serda AAM yang berdinas di Denpom Panel Nias.
Keluarga sebelumnya telah ada hubungan dengan Serda AM ini.
Di mana Serda AAM ini menjanjikan kepada pihak keluarga untuk dapat memasukkan putranya, yaitu IST ini.
Di mana sebelumnya IST ini telah gagal dalam seleksi calon bintara TNI AL tahap 2 di Nias yang dilaksanakan oleh Makolanal Nias.
Jadi IST ini telah gagal dinyatakan tidak lulus.
Tetapi oleh oknum ini, Serda AAM dijanjikan lulus dengan imbalan sejumlah uang sekitar lebih dari 200 juta.
Sampai dilaporkan mereka tidak ada kontak.
Berdasarkan pengaduan ini kemudian Danden Pomal melaporkan kepada saya.
Kemudian saya perintahkan untuk menindaklanjuti pengaduan masyarakat ini dengan melaksanakan pemeriksaan.